Sampai segitunya kamu mikirin Nino.
Yaudah, yuk kita balik lagi ya.
Kasian banget sih lu.
Segitu depresinya ya lo.
Sampai sipir dikira laki lu.
Jangan sembarangan ya. Ganti gaya.
Siap ya, senyum.
Tiga, dua, satu. Tiga, dua, satu.
Sakit perut lagi.
Dia pasti sedih banget gak bisa ngeliat Bunga lagi.
Aku kangen banget sama kamu, Noh.
Elsa? Eh, mau ke mana dia?
Kok sebut-sebut Nino?
Kamu nyesel kan ngomong kayak gitu kemarin?
Kamu ke sini mau minta maaf kan?
Jangan aneh-aneh kamu.
Enggak, Ma, tadi.
Ternyata bukan.
Itu tadi kan dia petugas.
Petugas di lapas ini.
Dan dia pakai seragam.
Sekilas mirip sih, Ma.
Sampai segitunya kamu mikirin Nino.
Kita balik lagi ya.
Kasian banget sih lu.
Segitu depresinya ya lu.
Sampai sipir dikira laki lu.
Jangan sembarangan ya.
Apa? Jadi lu mau pukul gue?
Lo berani sama gue nih, pukul nih.
Nih pukul gue, pukul, pukul gue, pukul.
Nggak berani kan?
Lo berdua.
Bakalan berani sama gue.
Kamu cari perhatian banget.
Gak ada yang peduli sama sekali sama kamu ya.
Keluarga kamu juga gak ada yang peduli sama kamu.
Maksud lo apa bawa keluarga? Hah?
Maksud lu apa ya bawa keluarga?
Berarti benar dong yang saya omongin tadi.
Gue bilang jangan bawa keluarga.
Gue bilang jangan bawa keluarga, jangan bawa keluarga.
Nyokap lu udah keterlaluan sama gue, nyokap lu udah.
Lepasin gak gue pukul lo, ha? Lepasin. Bu Yati cukup.
Yati, jangan bikin keributan.
Karena ibu udah nyerang Bu Sarah.
Kamu lihat kan tadi?
Begitu caranya kalau kamu ngelawan Yati.
Jangan kamu serang dia sama sekali.
Biar dia yang masuk ke sel tikus.
Kamu ngerti kan?
Gak apa-apa beneran gak apa-apa kakinya.
Cuman agak sakit dikit aja sih.
Kita ke dokter ya, obatin kaki mama ya.
Gak usah, gak usah, gak apa-apa. I'm okay.
Cuman agak sedikit kaget aja.
Makasih ya, sayang.
Aduh, Oma cuma kaget aja.
Itu kuah bakso panas banget lagi.
Gerobak gue mana ya?
Siapa yang punya gerobak bakso itu ya?
Kenapa gerobak saya ada di situ, Pak?
Tadi tuh ada di sana.
Harusnya saya yang tanya sama Anda.
Kenapa gerobak Anda bisa meluncur ke sini?
Itu kuah panas ya.
Mau tanggung jawab?
Kenapa gerobak saya ada di situ, Pak?
Tadi tuh ada di sana. Harusnya saya yang tanya sama Anda.
Kenapa gerobak Anda bisa meluncur ke sini?
Itu kuah panas ya.
Kalau sampai kena ibu saya gimana? Mau tanggung jawab?
Saya benar-benar minta maaf, Pak.
Tadi tuh saya lagi tinggal ke WC, Pak.
Terus saya nggak sengaja tiba-tiba gerobaknya udah di situ aja.
Ya udah gini gini.
Mas, kamu gak usah perlu harus marah-marah kayak gitu.
Ini nggak sengaja.
Mungkin tadi dia ke mana.
Terus dia tinggalin gerobaknya sebentar.
Terus tiba-tiba gerobaknya jalan kali, Mas.
Sekali lagi saya minta maaf ya, Pak.
Mendingan sekarang kita langsung.
Ayo. Ini kaki yang kiri agak.
Aneh, ini aneh.
Gerobak baksonya pas banget meluncur ke arah mama.